Kamila mau minta izin karena malam ini Kamila nggak pulang ke rumah Om, soalnya Mila mau nginep di rumah Mama. Loh, mamanya memang kenapa?
sampai jumpa di video selanjutnya
Aku setelah kepergian Livi. Itu cuma kamu. Kak Fadil, Mila tuh bingung, Kak Fadil. Mila bingung, Mila tuh harus percaya sama siapa.
Mama Mila sendiri, Kak.
Kak Fadil boleh bohong sama siapa aja.
Kak Fadil juga boleh bohong sama Mila.
Tapi Kak Fadil.
Nggak boleh bohong sama diri Kak Fadil sendiri.
Kalau memang semuanya terjadi, Mila bisa terima, Kak.
Atau mungkin Kak Fadil tertekan.
Kak Fadil tertekan karena harus memilih Mila.
Aku sama sekali nggak pernah tertekan, Mila.
Kak Fadil mendingan sekarang pulang aja ya.
Di sini jagain Mama. Mila.
Lila. Bagaimana sih, Pak? Masa ada karyawan baru bisa
Menghilang selama 3 jam.
Saya paling tidak suka dengan karyawan yang tidak disiplin.
Besok pecat dia.
Baik, Pak. Permisi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Sebelum Bapak pecat dia, suruh dia temui saya dulu.
Iya, Pak Arifin.
Sebentar, sebentar. Saya lihat agenda saya dulu.
Sebentar, ini saya lagi mencari-cari, Pak.
Jadi tur Cina Beijing itu memang diadakan pada tanggal
April 2010, Pak.
Iya, terima kasih.
Sudah 20 tahun kita tidak bertemu.
Tapi aku tetap.
Aku tetap tidak bisa melupakan kamu.

Mama harus pulang malam ini.
Besok kan mama kerja.
Kalau mama nggak masuk nanti mama dipecat, nak.
Mama itu belum sehat, Mama tuh masih sakit.
Selamat malam, Bu Farah.
Bagaimana kondisi Anda hari ini?
Alhamdulillah, Pak Dokter.
Pak Dokter, saya udah boleh pulang kan malam ini?
Mama itu masih sakit.
Mama belum sembuh.
Lagi pula besok ibu kan ada jadwal untuk CT scan.
Iya betul, Pak Dokter.
Tapi kan itu bisa dilakukan tanpa harus dirawat.
Besok saya balik lagi ke sini kok, Pak Dokter.
iya pak dokter
Sudah kalau begitu.
saya permisi dulu bu
terima kasih banyak pak dokter
Ma, Mila nggak mau kalau Mama sampai pingsan lagi.
Kamu gak perlu khawatir.
Pusing-pusing mama itu cuma mikirin aja kok.
Sayang.
Aku nggak mungkin pulang dan membiarkan kamu sama mama kamu, Mila.
Tante, Tante udah baik kan?
Saya nggak tahu gimana menjelaskannya.
Saya tidak perlu penjelasan apa pun dari kamu.
Semua penjelasan dari kamu.
Membuat saya tambah marah sama kamu.
Kamu sadar nggak sih?
Kamu sudah melakukan perbuatan yang tidak terhormat.
Gak seharusnya kamu melakukan hal ini.
Mama gak boleh marah-marah terus.
Mama masih sakit.
Kak Fadil seharusnya pulang.
Biar Mila aja yang nganterin Mama.
Kak, udah. Jangan semakin memperkeruh keadaan.
Fadil ke mana sih? Ditelepon nggak diangkat.
Bikin Mama cemas aja deh.
Ma, Kamila juga belum pulang.
Paling mereka sedang bersama-sama.
Udahlah, Mama nggak usah cemas kayak begitu.
Justru karena mereka lagi berdua, Pa.
Mama jadi cemas dan nggak tenang.
Papa kan tahu, Pa.
Kamila itu pembawa bencana.
Nanti kalau Fadil pulang kenapa-napa gimana?
Masya Allah sih Mama.
Anak sendiri kok disumpahin sih, Ma?
Mah, biarin aja mereka mau jalan-jalan sekali.
Apa salahnya mereka mau bersenang-senang?
Bersenang-senang di atas penderitaan Mama.
Itu kan udah sering, Pa.
Papa kan tahu, Pa.
Kamila itu kutukan untuk keluarga kita.
Di mana ada Kamila, pasti ada bencana.
fadil suruh pulang pak
Karena malam ini Kamila nggak pulang ke rumah Om.
Soalnya Mila mau nginep di rumah Mama.
Loh, mamanya memang kenapa?
Tapi sakitnya nggak parah kok.
Mama cuma kecapean aja.
Terus Fadil ada sama kamu sekarang kan?
Oh, enggak, Om.
Kamila sendiri kok.
Jadi Fadil nggak sama kamu di sana?
Memangnya Kak Fadil belum pulang?
Terus dia di mana sekarang?
Fadil ke mana, Pak Fadil?
Memang Kak Fadil sama Mila tadi, Om.
Tapi Mila udah nyuruh Kak Fadil untuk pulang duluan.
Kok belum sampai rumah, terus dia ke mana dong?
Ibu udah sembuh, Bu?
Pak Tama bingung kan di mana Fadil berada?
Saya tahu, Pak.
Dan saya yakin Fadil lagi bersama selingkuhannya.
Pak, kenapa, Pak?
Ya Allah, Mama.
Ma, tolong jangan bicara seperti itu, Ma.
Kenapa, Pak?
Biar Pak Tama tahu bagaimana kelakuan anaknya.
Pak Tama, tolong kasih tahu Fadil ya.
Dan tolong ajari Fadil bagaimana dia menjadi laki-laki yang baik.
Saya sudah dua kali melihat Fadil dengan wanita.
Kenapa sih, Pak?
Tolong Bapak mengerti.
Saya sebagai ibunya Kamila.
Sangat marah dan kecewa sekali terhadap Fadil.
Begitu mudahnya dia dengan perempuan lain.
Padahal Kamila sedang mengandung.
Di mana hati nuraninya, Pak?
Saya tahu, Pak.
Keluarga Patama adalah keluarga terhormat.
Dan keluarga terpandang.
Dan semua orang juga mengaguminya.
Fadil anak yang tampan.
Anak orang kaya dan seorang dokter.
Perempuan mana sih, Pak, yang tidak mau dekat dengan Fadil?
Jangan begitu mudahnya dong mempermainkan perasaan anak saya.
Tolong Bapak kasih tahu pada Fadil.
Berhenti mempermainkan perasaan anak saya.
Urusan ini akan saya bawa kepada jalur hukum.
Saya akan menuntut.
Kalau Fadil lepas dari tanggung jawab.
Terima kasih, Pak Tama.
Kenapa Mama bicara seperti itu sama Pak Tama?
Biar Pak Tama tahu bagaimana mengajari anaknya.
Kalau Fadil selingkuh terus?
Ya Allah, kenapa seperti ini sih?
Di jam segini.
Kamila kok nggak keluar-keluar ya?
Kamu ada di mana sekarang?
Ini Fadil lagi di.
Papa minta kamu pulang sekarang juga.
Memangnya ada apa, Pak?
Papa tunggu di rumah.
Kenapa sih Bapak marah-marah begitu?
enggak enggak enggak
Kenapa sih, Pak?
udah udah bunuh deh